Jilat kamu, Mas.
Jangan mentang-mentang kakakku udah gak ada di sini.
Terus kamu berkuasa di sini, gantiin posisinya.
Anak kandung mama yang selalu dianggap sampah sama mama.
Gak lupa kan sama suara gue?
Apa jangan-jangan udah lupa?
Kok dia bisa telepon gue?
Nomor gue dari mana lagi?
Dia udah keluar dari penjara.
Siapa yang telepon Mas Bobi ya?
Sampai Mas Bobi kayak panik begitu.
Jangan-jangan cewek yang waktu itu ketemu di restoran lagi.
Siapa yang nelfon, Mas?
Manja. Rumah.
Pecah gini. Cherry! Cherry! Beresin.
Cherry! Ya ampun tuh anak. Cherry! Ah! Ah!
Mak.
Allah.
Oma.

Bentar ya, Om.
Sebel sama kamu.
Gara-gara kamu ini semua.
Ya ampun. Kenapa bisa jatuh?
Itu mainan anak kamu tuh.
Cherry naruh sembarangan semuanya.
Ya ampun, Mama gak bisa gerak.
Ke rumah sekarang ya.
Semuanya.
Kita mau ke mana?
Kaki Ibu Retno terkilir cukup parah.
Bu Retno butuh bed rest sampai benar-benar pulih.
Nanti kalau ada apa-apa, silakan hubungi saya.
terima kasih ya dok
kamu dengar sendiri kan
Jangan terlalu dimanja tuh si Cherry.
Ma, Cherry masih anak-anak.
Kalau papa atau mama kasih tahu kamu sesuatu.
Kamu harus dengerin.
Udah deh, Mas.
Kalau kita nggak bisa keras sama dia.
Yang ada Cherry akan manja terus.
Dengerin tuh suami kamu.
Tapi gak gitu juga dong.
Gak.
Mas, udah.
Jilat kamu, Mas.
Jangan mentang-mentang kakakku.
Udah gak ada di sini.
Terus kamu berkuasa di sini.
Anak kandung mama yang selalu dianggap.
Sampah sama mama.
Aku emang datang dari keluarga yang biasa.
Tapi aku masih punya harga diri.
Dan jauh sebelum aku sama kamu.
Aku udah sahabatan sama Bayu.
akhirnya aku ngelakuin ini
Untuk kebaikan Cherry juga kok.
Aku gak mau kamu terus-terusan manfaatin Jerry.
Demi kepentingan diri kamu sendiri.
Berani-beraninya kamu bilang aku manfaatin anak kandung aku sendiri, Mas.
Justru aku ini orang tua yang paling sayang.
Sama Cherry dibandingkan kamu.
Papanya dan omanya.
Yang gak pernah peduli sama anak.
Kamu tuh gak sadar.
Selama ini kamu udah ngejadiin Cherry senjata kamu.
Untuk nyakitin perasaan mama.
Kamu begini terus.
Kalau ini terserah.
Gue gak akan mau ada di sini.
Cuma untuk lihat kamu.
Ngancurin anak kita lebih jauh lagi.
Saya.
Permisi, Bu.
Abi duduk di sini yuk.
Abi pokoknya tunggu di sini sampai Tante Dewi balik.
Tante Dewi nanti jemput Abi lagi, ya.
Bu, saya mau minumannya satu sama rotinya satu ya.
Pak, Pak Surya.
Pak, saya boleh masuk ke dalam?
Boleh, Bu, silakan.
Ibu apa kabar? Ibu sehat?
Alhamdulillah saya sehat.
Seharusnya memang saya telepon dulu sebelum saya ke sini.
Kamu tahu kan mamaku seperti apa?
Saya ke sini cuma mau ambil barang saya yang ketinggalan di dalam kamar.
Izinkan saya masuk ke dalam.
Mood mamahku lagi gak enak.
Kamu tahu kan mamaku seperti apa?
Saya ke sini cuma mau ambil barang saya yang ketinggalan di dalam kamar.
Tolong, Miss, izinkan saya masuk ke dalam.
izinkan saya masuk ke dalam
Sampai jumpa.